Sementara itu di kawasan Jakarta Timur juga masih ditemukan pengendara yang melanggar aturan ganjil genap.
Polisi harus menghentikan pengemudi kendaraan berplat ganjil yang menerobos area perluasan pada Rabu pagi.
Polisi lalu lintas dibantu dengan aparat TNI kembali memantau pemberlakuan perluasan area ganjil genap di Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur.
Meski sudah 3 pekan dilakukan sosialisasi, masih banyak pengendara yang melanggar.
Pengendara yang menerobos dihentikan oleh polisi dan diimbau agar memutar arah.
Bagi pengendara yang melanggar saat ini belum ditilang, namun sanksi baru akan dikenakan pada awal Agustus nanti.
Dan sosialisasi perluasan area ganjil genap mulai dilakukan sejak awal Juli lalu.
Hal ini dilakukan guna mendukung perhelatan olahraga akbar Asian Games pada Agustus mendatang.
Sementara itu pada minggu keempat Juli nanti, petugas akan mengalihkan kendaraan seperti melintasi Cawang, Kompor, dan Halim. Tapi ini baru sosialisasi, nanti untuk melanggar hukumnya.